Satu dari empat korban jatuhnya helikopter TNI AD di Kalimantan Utara Selasa siang.
Dimakamkan di Magetan, Jawa Timur.
Istri dan ayah korban menangis histeris akibat tidak kuat menahan kesedihan.
Lina Fitriani menangis histeris di samping peti jenazah suaminya, Praka Suyanto.
Korban Helibel 412 milik TNI AD yang jatuh di Kalimantan.
Suasana duka diiringi hujan tangis keluarga dan kerabat.
Memenuhi rumah duka di Desa Sobontoro, Kecamatan Karas.
pesawat yang ditumpangi oleh lima awak itu masih baru dan layak terbang
untuk pesawat itu sangat layak dan pembuatan masih baru tahun dua ribu dua belas
Praka Suyanto menjadi salah satu dari empat korban tewas dalam musibah jatuhnya.
Helikopter Helibel 412 milik TNI AD di kawasan hutan Kabupaten Malinau,
Kalimantan Utara, 24 November lalu.
Almarhum meninggalkan seorang istri dan satu putra bernama Fabian Ahzan Mahardika.
Yang masih berumur 3 tahun.
Inam Tohari, Magetan.